Kompleks perkantoran Kota Baru terletak di Desa Purwotani,
Kecamatan Jati Agung, Kabupaten Lampung Selatan, Lampung.
Dari exit tol Kota Baru, lokasi ini berjarak hanya 13 km.
Sayangnya, jalan menuju Kota Baru rusak parah.
Sepanjang 13 km, jalan yang relatif baik hanya di arah exit tol Kota Baru.
Sepanjang 1 km.
Jalan ini lebar dan dicor rigid beton.
Setelah itu, jalan menuju Kota Baru rusak parah di sejumlah titik.
Setidaknya ada 20 titik kerusakan yang sangat parah.
Selain kondisi aspal yang sudah terkelupas,
Jalan Terusan Ryacudu ini juga berlubang hampir di setiap sisi.
Saat hujan, lubang-lubang ini membentuk kubangan yang cukup dalam.
Kondisi jalan yang rusak tidak hanya berada di jalan menuju Kota Baru.
Namun juga pada kompleks tersebut.
Proyek Kota Baru dimulai di akhir masa jabatan Gubernur Syahrudin ZP.
Pada tahun 2007.
Pembangunan area perkantoran pemerintah Provinsi Lampung ini.
Menelan anggaran hingga 1,2 triliun rupiah di lahan yang mencapai 1.300 hektar.
Pembangunan 4 gedung utama ditargetkan selesai dibangun tahun 2004.
Keempat gedung ini adalah kantor Gubernur Lampung,
Gedung DPRD Provinsi Lampung, Balai Adat, dan Masjid Agung.
Saat itu, pembangunan kantor gubernur dianggarkan sebesar 72 miliar rupiah.
Gedung DPRD sebesar

Masjid Agung Rp20 miliar.
Dan Balai Adat Rp1,5 miliar.
Sayang, proyek pembangunan ini terhenti setelah masa jabatan Syahrudin ZP berakhir tahun 2000.
Sayangnya, Gubernur Arinal Djunaidi dianggap tidak memprioritaskan pembangunan kota baru di masa kepemimpinannya.
Akibatnya, pembangunan kota baru terbengkalai.
Padahal, kota baru dianggap sebagai kebijakan yang memiliki dampak strategis.
Sehingga harus berlanjut.
Kenapa? Karena itu punya dampak yang signifikan.
Jadi pemerintah itu di dalam mengelola anggarannya kan harus diarahkan pada hal-hal yang strategis.
Infrastruktur itu kan sangat strategis karena dampaknya terhadap perekonomian.
Pembangunan kota baru itu juga punya dampak yang strategis.
Oleh karena ini harus berkelanjutan.
Nah, kita ingin kepemimpinan yang sekarang ini di setiap periodenya itu memberikan warisan.
Namun.
Pemerintah Provinsi Lampung membantah tidak berniat melanjutkan proyek Kota Baru.
Adanya defisit anggaran di awal masa jabatan Arinal Junaidi di tahun 2009.
Membuat kota baru tidak menjadi prioritas.
Menurut Sekretaris Daerah Provinsi Lampung,
Pemerintah provinsi berencana menganggarkan pembangunan kota baru di APBD 2020.
Pemerintah Provinsi Lampung juga akan mengkaji ulang anggaran untuk kota baru.
Terlebih saat ini kondisi jalan menuju Kota Baru rusak parah.
Dan kebutuhan gedung juga harus ditambah. Sebetulnya masih kita hitung lagi ya. Kalau kita lihat, pertama untuk jalan ke sana itu harus kita upgrade lagi gitu ya. Terus gedung-gedung perkantoran.
Gedung kantor yang sudah dibangun di situ, itu kan kantor gubernur, ya. Tapi belum ada furniture-nya, belum ada electricalnya, belum ada lain-lain. Terus kantor DPRD, DPRD kan baru.
Penyelesaian pembangunan kota baru sangat diharapkan warga yang ada di sekitarnya.
Mereka berharap beroperasinya kota baru bisa menaikkan taraf hidup mereka.
Yang jelas kalau kota baru ini dibangun kayak selayaknya.
Mungkin aktivitas warga di sini, Pak, ya ekonominya bertambah.
Dan cari ekonomi juga nggak sulit.
Bagi yang petani punya lahan, Pak, bisa tanam ubi.
Bisa tanam jagung dan lain sebagainya.
Bagi kita-kita ini, Pak, istilahnya kalau saya nggak punya lahan.
Otomatis singkong serumpun pun saya goreng, saya bikin keripik itu sudah ada harganya, Pak.
Selain gedung-gedung yang rusak, saat ini lahan kosong yang ada di sekitar gedung.
Ditanami singkong dan jagung oleh warga setempat.
Untuk bisa masuk ke kantor gubernur dan lainnya cukup sulit.
Karena dipenuhi tanaman.